Waktu malam itu, Boy, dia balik nyalahin aku.
Dia balik marah-marah sama aku, Boy.
Aku dimarah-marahin, aku dipukul dengan kata-kata kasar juga, Boy.
Boy, aku mau menggugat cerai.
Aku bener-bener udah gak kuat lagi, Boy.
Aku harus ceraiin dia dan aku mohon temanin aku buat ceraiin dia, Boy.
Temenin aku takut kalau sendirian, Boy.
Kenapa nggak lapor polisi aja?
Kamu tahu nggak, Boy?
Dia ngancam aku kalau aku lapor ke polisi.
Dia gak akan segan-segan melukai mamaku dan Dio.
Dio adik aku sendiri, aku gak kuat kalau Dio harus dilukai juga, Boy.
Aku.
Gak kuat.
Aku gak kuat.
Aku gak kuat.
Kamu seneng ya lihat aku terluka kayak gini?
Coba lihat di tisu deh.
Kalau kurang jelas, ngaca di handphone.
I'm so stupid.